Kawasan penyelenggaraan haji DPR bertemu dengan ratusan petugas haji dari Indonesia di Mekah.
Delegasi legislator yang dipimpin oleh Wakil Ketua Bidang Kesra Fahri Hamzah dan Wakil Ketua Bidang Polhukam Fadli Zon.
Menyampaikan tingginya harapan untuk kesuksesan penyelenggaraan haji 2017.
Fadli berharap Indonesia sebagai delegasi terbesar sebaiknya memiliki terobosan baru dalam pelayanan haji.
Fadli mencontohkan pembangunan sebuah tempat bagi pelayanan khusus jemaah haji yang tidak ad hoc, tapi permanen, semi permanen.
Infrastruktur dan pelayanan haji kita juga perlu ditingkatkan. Saya kira kita harus berpikir out of the box ya, karena ini kan kita delegasi terbesar dalam haji dan selalu ada, tidak hanya
Haji bahkan umroh, kita harus memikirkan satu tempat mungkin yang merupakan pelayanan khusus bagi jamaah haji Indonesia, sehingga tidak ad hoc sifatnya, bisa lebih permanen atau semi permanen lah gitu ya.
Dan ini bisa bekerja sama dengan pihak di Arab Saudi dan tentu saja pemerintah yang harus melakukan lobby, upaya-upaya untuk kerjasama secara permanen.
Dan dengan adanya BPKH yang menjadi pengelola keuangan, mungkin ini akan lebih fleksibel.
Terutama untuk melakukan investasi bagi jamaah haji Indonesia sehingga pelayanannya.
Akan jauh lebih baik di tahun.
DPR mendorong supaya penambahan kuota.
Penambahan kuota kita dorong, tapi pelayanan juga harus ditingkatkan.